Dan juga Ucuy pasti tidak akan pernah kasar sama kamu.
Dan yang apa tahu, Ucuy itu rajin.
Apa lihat sendiri, dia jualan cilok di Ciraos.
Jadi kalau menikah dengan orang rajin.
Itu mah tidak perlu takut, tidak bisa makan.
assalamualaikum kakak cik
Assalamualaikum, Kang Dadang.
Pak RT Dadang.
Pak Ustadz RW minta bukti store tunainya.
Untuk laporan keuangan.
Duduk situ aja ya.
Jauh banget.
Ini teh jauh aja tuh.
Kalau jauh banget.
Asobri duduk di situ tuh.
Ini kan bulan puasa.
Gak baik duduk berdekatan.
Nanti bisa timbul fitnah.
Kalau takut batal, kenapa tuh Aa teh ngajak Dede ketemuan?
Ya, kan Asobri kangen sama dede cantik.
Pengen ngobrol sama dede cantik.
Pengen ketawa-tawa, pengen ngeliat dede cantik senyum.
Yang banyak juga.
Kalau sampai Ikoh tahu.
Dadang bisa dicerai.
Kang Dadang mau cerai sama Ikoh, Kum.
Azan di TV sama azan di musola sendiri.
Kang, ini Neng masakin spesial buat Akang.
Apa ini teh?
Ini teh cireng.
Ini cirengnya renyah di luar, kenyal di dalam.
Cuma Kobe yang bisa begini.
Cobain atuh.
Neng, enak, renyah.
Akang teh tadi dari mana?
Tadi teh Akang habis nemuin si Ice.
Tadinya kamu ngejemput.
Tapi si istrinya teh nggak mau pulang.
Kalau bukan Neng yang ngejemput.
Ih, ngapain?
Pakai dijemput.
Jalangkung aja datangnya nggak dijemput.
Kenapa disambungin sama jalangkung?
Lagian.
Makan lagi aja.
Baik, alhamdulillah.
Lama Cece nggak ketemu.
Cici apa kabar?
Alhamdulillah baik, kamu sehat?
Sehat juga, Ce. Alhamdulillah.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Iya, Ceu, makasih. Tumben banget kamu ke sini, ada apa?
Ece tahu nggak ada rumah yang dijual sekitar sini?
Buat apa deh?
buat apa deh
Emak sama Dede teh mau pindah ke Ciraos.
Kamu sama emak mau pindah ke Ciraos?
Sama-sama lagi deh.
Ya ampun, alhamdulillah. Seneng banget Cece dengernya.
Tapi teh jangan bilang orang-orang dulu ya, Ce.
Ya, Cici teh tahu sendiri atuh.
Nanti pokoknya Cece cariin.
Kalau udah dapet, Cece kabarin kamu ya.

Gak usah dipikirin masalah mas kawin mah.
Soalnya itu syarat sahnya perkawinan.
Ya.
Kalau Ucuy mah.
Apa yakin, apa percaya.
Tidak akan pernah kasar sama kamu.
tidak akan pernah kasar sama kamu
Dan yang apa tahu.
Apa lihat sendiri, dia jual.

Jadi kalau menikah dengan orang raja.

Itu mah tidak perlu takut.
Tidak bisa makan.
Rapihan kamu cuy.
Abis cukur rambutnya?
Iya, Bos Brai.
Habis dari kantor KUA.
Saya teh udah dapet jamnya, jam 11.
Persis setelah kamu.
Kamu teh hebatnya.
Ada organ tunggalnya.
Mertua saya itu mah yang undang, Bos Brai.
Beruntung kamu cuy.
Punya mertua sayang sama kamu.
Alhamdulillah, Bos Brai.
Kalau begitu saya jalan dulunya.
Assalamualaikum cuy. Waalaikumsalam.
masih ada yang mau berbicara
อย

masih ada yang mau berbicara
masih ada yang mau berbicara

masih ada yang mau berbicara

Yuk, Ceng.
Yuk.

Ya, bentar.

Ceng.
masih ada yang mau berbicara
Hehehe.
masih ada yang mau berbicara
masih ada yang mau berbicara

masih ada yang mau berbicara

masih ada yang mau berbicara

Sampai jumpa.